Bangunan yang rusak di sekitar lokasi ledakan gerai Pizza Hut Delivery di Bekasi, Jawa Barat berharap mendapatkan ganti rugi.
Seorang penjual kelontong yang berjarak 20 meter dari lokasi kejadian ledakan PHD menangis mendapati tempatnya berusaha luluh lantak.
Serta dengan barang-barang di dalamnya.
Saat kejadian ia sedang tidak berada di lokasi. Para korban ledakan yang mengalami kerugian material berharap adanya ganti rugi.
Sementara manajer PHD yang ditemui di lokasi kejadian mengatakan pihaknya tengah melakukan koordinasi dengan pihak kepolisian guna menyelidiki kasus ledakan itu.
Posisi ledakan tadi ibu ada di warung?
Proses penggantiannya seperti apa, Pak? Oh.
Penggantian saya masih belum tahu juga ininya, masih belum apa namanya, ntar kita koordinasi dengan.
Lokasi ledakan di Jalan Raya Hankam, Bekasi, Jawa Barat dikenal sebagai lokasi yang padat penduduk dan ramai untuk bisnis.
Ya, gambar ini kita ambil dari Google Earth, di mana visual ini menggambarkan situasi sehari di sekitar lokasi ledakan sebelum terjadinya peristiwa ini.
Di sinilah lokasi ledakan terjadi, yaitu restoran cepat saji pizza delivery yang bersebelahan dengan gerai Alfamidi.
Di depannya terdapat beberapa rumah makan seperti warteg dan warung kecil lainnya.
Di belakang tempat ledakan pun terdapat permukiman warga yang cukup padat.
Daerah ini memang dikenal sebagai pusat permukiman dan bisnis.